Indonesia Breaking News. Sehingga pembahasan.
RUU KUHP bisa dilakukan oleh DPR RI periode berikutnya. Saya juga memerintahkan.
Menteri Hukum dan HAM untuk kembali menjaring masukan-masukan.
Masyarakat sebagai bahan untuk menyempurnakan RUU KUHP yang ada. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum.
Tadi saya melihat materi-materi yang ada.
Yang ada kurang lebih 14 pasar.
Nanti ini yang akan kami komunikasikan.
Baik dengan DPR maupun dengan kalangan masyarakat.
Yang tidak setuju dengan materi-materi yang ada.
Saya saat ini masih fokus pada RUU KUHP.
Menyusul karena ini yang dikejar oleh DPR RI.
Ini kurang lebih ada 4 kalau nggak keliru. Ya, terima kasih. Menpora. Menpora.